Proses hukum. Ratusan anggota Brimob Polda Jawa Timur ini langsung merangsek masuk ke dalam komplek Pondok Pesantren Shiddiqiyyah di Desa Losari, Kecamatan Ploso, Jombang.
Suasana berlangsung menegangkan karena para relawan dan simpatisan pesantren.
Yang menghalang-halangi proses penangkapan tersangka kasus pencabulan ikut diamankan polisi.
Dalam proses penangkapan, seorang anggota BRIMOB terluka di bagian tangan.
Dan langsung dievakuasi ke rumah sakit terdekat.
Menurut Kabid Humas Polda Jawa Timur, ratusan orang diamankan dalam 3 truk.
Dan polisi akan melakukan pemeriksaan di Mapolres.
Jombang. Hingga Kamis siang, polisi masih terus bertahan dengan melakukan penggeledahan.
Di setiap sudut pesantren untuk menangkap tersangka MSAT.
Kita memilah-milah, ya ke mana santri, mana yang bukan santri.
Kami tadi sempat memilah-milah dan kami sudah angkut 3 truk ya, belum kita data jumlahnya.
Nanti akan kita data ke Polres, ya, kita akan periksa semua.
Nanti perkembangan kami akan informasikan.
Sementara itu yang bisa saya sampaikan.
Keberadaan tersangka.
Ya, kita masih melakukan upaya penggeledahan ya di beberapa gedung karena di dalam kan luas sekali ya.
Gedung, ya kamar-kamar itu kita periksa semua.
Mudah-mudahan dalam waktu dekat ini kita bisa segera menemukan tersangka.